Terdakwa kasus dugaan korupsi dana hibah pemerintah Provinsi Jawa Timur.
Lanyala Mataliti divonis bebas oleh Majelis Hakim Tipikor Jakarta.
Majelis hakim menilai Lanyala tidak terbukti secara sah dan meyakinkan melakukan tindak pidana korupsi.
Yang merugikan negara 1,1 miliar rupiah.
Dalam pembacaan amar putusan, majelis hakim tidak melihat ada kerugian negara.
Dalam dakwaan yang diajukan oleh jaksa penuntut umum.
Dana hibah sebesar 5,3 miliar rupiah yang digunakan oleh Lanyala.
Untuk membeli saham Bank Jawa Timur sudah dikembalikan ke kas negara.
Majelis Hakim juga melihat laporan pertanggungjawaban dana hibah sebesar 26 miliar 654 juta. Tanah Negara Salemba, Cabang Kejaksaan Agung dihitung sejak tanggal 1 Juni
Yang di dalamnya termasuk dana yang digunakan LaNyalla.
Telah dilaporkan oleh Wakil Ketua Kadin Jawa Timur.
Vonis bebas Lanyala diambil melalui mekanisme voting.
Dari 5 hakim, 2 hakim menyatakan LaNyalla bersalah.
Sementara tiga hakim menyatakan.
Lanyala tidak bersalah.
Haji Insinyur LaNyalla Mahmud Mattalitti tidak terbukti secara sah. Coba dengarkan dulu.
1. Menyatakan terdakwa Haji Insinyur LaNyalla Mahmud Mattalitti.
Tidak terbukti secara sah dan meyakinkan bersalah melakukan.
Tindak pidana korupsi sebagaimana dalam dakwaan primer maupun subsidiar.
Dua, membebaskan terdakwa Haji Insinyur Lanyala Mahmud Mataliti tersebut.
Dari kedua dakwaan tersebut di atas.
Meski sempat buron, LaNyalla akhirnya divonis bebas.
Bagaimana sebenarnya kasus mantan ketua PSSI ini, berikut perjalanan kasusnya.
Pada 16 Maret 2016, LaNyalla Mattalitti ditetapkan sebagai tersangka.
Kasus dugaan korupsi penggunaan dana hibah pada Kadin Jatim.
Untuk pembelian IPO Bank Jatim oleh tindak pidana khusus Kejati Jawa Timur.
Sehari setelah Kejati Jatim mengeluarkan surat perintah penyidikan atau sprindik,
Lanyalla melarikan diri ke Malaysia.
Kemudian pada 18 Maret 2016, Kejati Jatim mengeluarkan surat perintah cekal terhadap Lanyala.
Kuasa hukum Lanyala mengajukan pra-peradilan.
Usai tiga kali pemanggilan, Lanyalla tak juga hadir.
Maret 2016, ia dikabarkan melarikan diri ke Singapura.
Pada 11 April 2016, Imigrasi Republik Indonesia mencabut paspor Lanyala.
Sehingga ia berstatus stateless alias tak punya kewarganegaraan.
April 2016, Lanyala memenangkan gugatan pra-peradilan.
Sprindik hingga penetapan tersangka Lanyala dianggap tidak sah.
Kejati Jatim pun kembali mengeluarkan sprindik baru LaNyalla hingga 4 kali.
Namun lagi-lagi pihak LaNyalla memenangkan pra-peradilan.
tiga puluh satu mei dua ribu enam belas lanyala dideteksi
Deportasi dari Singapura dan diserahkan ke KBRI Singapura akibat masa tinggalnya overstay.